Ratusan pecinta kuliner Minggu siang antusias mengikuti lomba adu cepat makan mie yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya.
Dalam lomba ini, peserta dinyatakan menang dan mendapatkan satu buah sepeda motor jika menghabiskan seluruh mie di dalam mangkok hingga tak bersisa sedikit pun.
Ratusan peserta dari berbagai daerah dan kalangan ini Minggu siang antusias mengikuti lomba makan cepat semangkuk mie yang digelar di sebuah mal di Surabaya Barat.
Setiap peserta wajib menghabiskan semangkok mie goreng dalam waktu secepat mungkin.
Mereka tidak diperbolehkan minum hingga mie habis.
Selain adu cepat, peserta juga harus menghabiskan semangkok mie tanpa tersisa sedikit pun baik di mangkok maupun di sela mulut dan gigi peserta.
Meski terkesan mudah,
Namun tidak semuanya lolos dari syarat lomba.
Salah seorang peserta terpaksa didiskualifikasi karena mie masih tersisa di dalam mulut.
Kenapa kok di sini? Keleleken sayur. Oh.
Udah sering ini ikutan lomba makan? Sering dulu ya. Terus ini kenapa kok milih ikutan lomba makan mie? Emang hadiahnya seperti apa? Perlu hadiahnya yang
Selain membutuhkan kecepatan, lomba ini juga butuh ketenangan agar peserta tidak tersedak dan meninggalkan sisa mie di mulut.
Setiap peserta akan diawasi oleh 4 orang juri untuk menentukan pemenang.
Kita pengen ngeramein acara aja sih.
Jangan sampai nyembur ya, Bro.
Setahun kita ada dua kali event.
pernyumbur adu bahaya
Satu waktu Imlekan, yang ini kedua.
Jadi memang biasa ngadain seperti ini.
Jadi yang paling cepat dalam satu ronde yang menang.
Jadi nggak ada sisa mie ataupun sayur di mulut.
Lomba makan mie diikuti sekitar 500 orang peserta.
Mereka mencoba keberuntungan untuk mendapatkan hadiah utama berupa satu buah sepeda motor.
Francisca Wijaya, Surabaya.